Adik Syekh Ali Jaber alias Syekh Muhammad Jaber mengatakan,
Kakaknya akan dimakamkan di pesantren Tahfiz Darul Quran Ketapang, Tangerang, Banten.
Sebelumnya, jenazah dibawa ke rumah duka di kawasan Pulo Gadung, Jakarta Timur untuk disolatkan.
Sheikh Muhammad Jaber mengatakan tidak ada takziah.
Masyarakat diimbau tidak datang ke rumah duka maupun ke pemakaman untuk menghindari kerumunan.
Pesantren Ustaz Yusuf Mansur. Tetapi saya menghimbaukan lagi, saya harap.
Daripada jemaah semuanya tidak perlu kerumunan, tidak perlu mari ke sana, tidak.
Dari tempat masing-masing mengucapkan doa, salat gaib di musalla, di rumah, di masjid masing-masing.
Syekh Ali Jaber meninggal dunia di usia 44 tahun.
Pemilik nama Ali Saleh Muhammad Ali Jaber ini berpulang setelah beberapa hari dirawat intensif.
Usai dinyatakan positif COVID-19 sejak akhir Desember 2020.
Menurut Yusuf Mansur, Ali Jaber meninggal dunia dalam kondisi negatif COVID-19.
Setelah dirawat intensif selama 16 hari.
Namun ada beberapa riwayat penyakit lain yang diidap oleh Ali Jaber.
Jadi COVID-nya mah udah nggak ada, tapi udah terlanjur nyerang ke paru-paru dan lain sebagainya.
Jadi wafat udah dinyatakan bebas COVID, negatif COVID.
Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD menyampaikan bela sungkawa atas berpulangnya ulama Syekh Ali Jaber.
Mewakili pemerintah, Mahfud MD menyatakan turut berduka dan menyebut Syekh Ali Jaber sebagai
Orang yang tidak segan mengkritisi pemerintah, namun juga memberi solusi.
Mahfud mengingatkan umat untuk melanjutkan perjuangan Syekh Ali Jaber yang disuarakan dalam dakwahnya.
Yakni persaudaraan bukan hanya antara orang Islam atau orang Indonesia, namun adalah sesama manusia.
Pemerintah merasa kehilangan dan menyatakan turut berduka karena Syekh Ali Jaber ini orangnya kritik tapi.
Sejumlah selebritas tanah air turut berduka atas meninggalnya Syekh Ali Jaber.
Deddy Corbuzier, Irfan Hakim, Teuku Wisnu, dan Dude Harlino mengucapkan duka cita dan mendoakan almarhum melalui unggahan di akun media sosial resmi masing-masing.
Tim Liputan CNN Indonesia.